Pemerintah Provinsi DKI Jakarta Rabu pagi resmi mengumumkan perluasan aturan ganjil genap untuk kendaraan bermotor yang melintasi Jakarta.
Ada 16 rute baru di 4 koridor yang dibatasi untuk kendaraan bermotor.
Dan kita akan coba lihat rute baru ganjil genap di Jakarta antara lain.
Ini kalau kita perhatikan di koridor yang pertama di Jalan Pintu Besar Selatan.
Ini kita lihat di sini posisi yang akan diberlakukan ganjil genap untuk yang baru.
Dan yang kedua di Jalan Gajah Mada.
Yang ketiga di Jalan Hayam Muruk.
Dan berikutnya di Jalan Majapahit.
Ini adalah koridor 1 untuk perluasan rute ganjil genap di DKI Jakarta yang akan diberlakukan pada 9 September 2019.
Kemudian kita coba untuk melihat di koridor kedua.
Yang menjadi titik perluasan ada di Jalan Sisinga Mangaraja.
Ini kita bisa lingkari mungkin di sini.
Ini yang keenam ada Jalan Panglima Polim.
Dan yang ketujuh ini ada Jalan Fatmawati sampai dengan simpang Jalan TB Simatupang.
Dan yang seperti disampaikan oleh Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Bahwa kemudian rute baru atau perluasan rute ganjil genap di DKI Jakarta ini akan diberlakukan pada tanggal 7 Agustus hingga 8 September dua ribu.
Berikutnya kita coba lihat di koridor selanjutnya.
Ada perluasan yang meliputi Jalan Suryo Pranoto ya.
Dan juga di Jalan Balikpapan.
Di Jalan Kiai Caringin.
Dan selanjutnya yang terakhir ada di Jalan Tomang Raya.
Ini untuk koridor ketiga yang akan diberlakukan.
Dan untuk perluasan rute ganjil genap.
Kali ini memang ada sedikit perubahan yang disampaikan oleh Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Bahwa pemberlakuan ini untuk pagi hari.
Ini masih berlaku dari jam 6 hingga jam
pukul sepuluh waktu indonesia barat
Sementara untuk sore hari ini berlaku pukul 16.00 hingga 20.
Karena memang kalau biasanya di pemberlakuan yang saat ini kita alami adalah pukul 16 hingga pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Dan yang ini rute ganjil genap untuk koridor keempat.
Ada di Jalan Pramuka.
Dan ada di Jalan Salembara.
Dan di Jalan Gunung Sahari.
Di sini koridor selanjutnya yang akan kemudian diberlakukan perluasan rute ganjil genap.
Di DKI Jakarta yang akan berlaku pada tanggal 9 September 2019.
Dan kemudian kita juga bisa harus cermati bahwa ada pengecualian bagi kendaraan-kendaraan yang akan melewati koridor baru tersebut.
Dan kendaraan kendaraan tersebut yang tadi sudah kita sampaikan juga.
Bahwa kemudian ada kendaraan roda dua.
Walaupun kemudian ada wacana kendaraan roda dua ini akan juga dikaji.
Apakah kemudian akan berlaku juga sistem ganjil genap?
Tapi ini belum ada ketetapan oleh pemerintah DKI Jakarta.
Dan juga kita ketahui kendaraan-kendaraan untuk memberikan pertolongan pada kecelakaan lalu lintas.
Ada juga kendaraan-kendaraan untuk kepentingan tertentu.
Menurut pertimbangan Polri.
Dan juga ada juga kendaraan kendaraan pimpinan lembaga tinggi negara seperti presiden.
Wakil Presiden, Ketua MPR, DPR, DPD, Ketua MK.
Dan kendaraan berplat dinas TNI Polri.
Termasuk juga kendaraan kendaraan yang digerakkan dengan motor listrik.
Ya, itu tadi empat koridor.
Ada 16 jalur atau skema baru untuk pemberlakuan ganjil genap.
Yang akan mulai berlaku pada 9 September 2019 mendatang.